Sekitar 60 ribu penonton diperkirakan akan membadati kawasan Ancol pada 4 Juni mendatang.
Mereka akan menyaksikan seri ke-9 Formula E di musim balap 2021-2022 di Jakarta International E-Prix Circuit.
Para penonton diharapkan menyiapkan diri dengan cuaca saat menonton balapan Formula E.
Menurut Prakirawan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG, Ayudia Puspita pada Rabu malam,
Langit Jakarta mulai Kamis tanggal 2 Juni hingga Sabtu 4 Juni 2024 terpantau akan cerah berawan.
Kawasan Jakarta Utara tempat berlangsungnya balapan juga diperkirakan cerah berawan tanpa adanya potensi angin kencang yang berhembus.
Angin ini belakangan dikhawatirkan karena ada insiden atap tribun penonton yang ambruk pada Jumat pekan lalu.
Namun, BMKG menyatakan potensi terjadinya hujan masih tetap ada, tergantung dari pergerakan udara yang bersifat dinamis.
Secara umum untuk perkiraan 3 hari ke depan di wilayah DKI Jakarta ya, itu diperkirakan cerah berawan hingga berawan.
Jadi kurang ada cuaca signifikan untuk 3 hari ke depan kami.
Untuk wilayah Jakarta Utara itu biasa diperkirakan akan cerah berawan hingga berawan.
Untuk angin kencang untuk 3 hari ke depan diperkirakan masih aman ya untuk perakiraan kami.
Jadi belum ada perkiraan.
Warning untuk angin kencang.
Sementara itu, untuk mengantisipasi cuaca, panitia balapan telah menyiapkan skenario jika balapan harus digelar saat turun hujan.
Co-founder Formula E, Alberto Longo menyebut turunnya hujan juga akan dipertimbangkan.
Apakah balapan harus ditunda jika hujan terlampau deras?
Ataupun tetap dilakukan dengan skema wet race jika hujan turun dalam skala ringan.
Trek yang basah dan rintikan hujan yang turun.
Dianggap Alberto juga bisa menjadi salah satu tantangan tersendiri bagi pembalap.
Ini bisa memberikan hiburan bagi penonton dengan tingkat keamanan tinggi.
The circuit only gets certified on Friday morning, but it's not an issue. We
tapi itu bukan masalah
And also the IMI has been here like since the beginning.
If it rains, good luck to the drivers. I will love actually.
To have a little bit of rain because it will.

More overtaking, more action.
On track. True that for those who love motorsport.
A little bit of rains is always very attractive.
Sebanyak 22 pembalap dari 11 tim yang ada akan mulai berlomba di sirkuit dengan total panjang 2,4 km dan 18 tikungan tersebut pada Sabtu 4 Juni 2022.
Jakarta akan berperan sebagai sirkuit tuan rumah sebagai seri ke-9 di musim balap 2022.
Atau tahun ke-8 Formula E diselenggarakan sebagai kejuaraan dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.